Sabtu siang KPK kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Kali ini penangkapan terjadi di kantor Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kebumen, Jawa Tengah.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK mengamankan seorang anggota DPRD Kebumen.
Dan seorang pegawai negeri sipil di Dinas Pariwisata dan Budaya Kebumen.
Keduanya terjaring saat tengah melakukan sebuah transaksi di kantor dinas tersebut.
Dari tempat tersebut, KPK mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya uang senilai puluhan juta rupiah.